St, Se, Sos, SH, Skop, SAP, Stat, SAKT, MT, MSM, dan MKN.
Itulah beberapa dari 32 gelar yang diraih Welin Kusuma, pria 38 tahun asal Makassar.
Sejak berkuliah pada 1999, dia meraih 11 gelar sarjana S1, 3 gelar master atau S2, dan 18 gelar pendidikan profesi.
Dua gelar tersebut diraih dalam waktu 18 tahun.
Universitas Surabaya merupakan tempat awal Welin kuliah menempuh pendidikan teknik industri.
Pada 2001, ia mulai mengikuti kuliah lain di beberapa kampus berbeda, di antaranya STIE Urip Sumoharjo, Universitas Airlangga, Sekolah Tinggi Teknik Surabaya, Universitas Kristen Petra, dan Universitas Terbuka.
Ia mengambil dua jurusan pada pagi atau siang hari, satu jurusan pada sore atau malam hari, satu jurusan pada akhir pekan.
Dan satu jurusan di universitas terbuka tanpa kuliah tatap muka.
Adapun gelar master atau S2 dia peroleh dari Institut Teknik 10 November dan Universitas Airlangga.
Tak berhenti di situ, Welin juga menempuh lebih banyak lagi pendidikan profesional.
Kuliah bagi saya adalah hobi, jadi benar-benar saya menikmati kuliah tersebut.
Karena saya yakin dengan berkuliah itu saya akan mendapatkan banyak pengetahuan-pengetahuan baru.
Di mana pengetahuan itu akan berguna bagi kehidupan saya, baik sekarang.
Maupun di kemudian hari. Pada 2012, Welin sempat memegang rekor muri sebagai peraih gelar multidisiplin terbanyak.
Kala itu dia masih berusia 31 tahun.
Welin meraih 18 gelar akademis, antara lain 8 gelar S1, 3 gelar S2, dan 7 gelar profesional.
Selain itu, ia memegang rekor muri kedua setelah mengambil 111 SKS dalam satu semester.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.